Banjir lahar hujan atau banjir lahar Gunung Semeru yang melanda kawasan Lumajang.
Menyebabkan ratusan orang mengungsi, setidaknya ada 500-an sekarang mengungsi.
Dan ini juga memutus jalur yang menghubungkan Lumajang Malang, jalur selatan.
Cuaca masih diprediksi akan dilanda hujan di kawasan Gunung Semeru.
Tanggap darurat sudah ditetapkan 14 hari ke depan.
Apa yang menjadi prioritas selama 14 hari ke depan.
Kita berbincang dengan Patria Dwi Hastiadi, Kepala BPBD Kabupaten Lumajang.
Pak Patria, selamat malam.
Selamat malam, Mbak Putri.
Pak Patria, terima kasih atas waktu Anda.
Pak Patria, apa yang saat ini jadi prioritas selama tanggap darurat ini, Pak Patria, dari BPBD Lumajang?
Jadi sejak tanggal 7 Juli kemarin, Bapak Bupati menetapkan status tanggap darurat.
Tentang banjir dan tanah longsor di Kabupaten Lumajang.
Kita sudah.
Melakukan beberapa tindakan.
Tindakan yang pertama adalah tentunya kita melakukan penyelamatan, pertolongan, dan evakuasi kepada masyarakat itu yang penting.
Kemudian yang kedua, kita melaksanakan kegiatan asesmen pendataan kerugian, kerusakan yang ditimbulkan oleh bencana baik tanah longsor maupun banjir.
Kemudian yang ketiga.
Setelah status tanggap darurat ditetapkan, ditindaklanjuti dengan mengaktifkan Satuan Komando Penanganan Darurat Bencana yang ada di Kabupaten Lumajang.
Kemudian kita ditindaklanjuti pada hari kedua tadi pagi kita melaksanakan rapat koordinasi dan evaluasi.
Pak Patria, kalau misalnya dilihat dari gambar-gambar yang kami miliki, ada beberapa infrastruktur penting yang terdampak.

Kerugian ini meliputi apa saja, Pak Patria?
Iya, jadi bencana tanah longsor dan banjir ini ada beberapa dampak kerusakan.
Yang pertama, jelas sampai dengan hasil inventarisir, hasil asesmen, sampai dengan hari kedua, 5 jembatan kita rusak.
Yang pertama adalah jembatan di Jalan Nasional penghubung antara Kabupaten Lumajang dengan Kabupaten Malang.
Itu terputus total.
Kemudian 4 jembatan yang salah satunya adalah jembatan gantung, adalah jembatan penghubung antar desa, antar kecamatan yang ada di wilayah Kabupaten Lumajang.
Itu juga rusak parah.
Jadi itu yang kerusakan yang infrastruktur yang harus segera kita cari solusi.
Penanganannya dan perbaikannya.
Yang kedua, hasil asesmen hari ini kita mendapatkan beberapa tanggul itu jebol.
Tanggul jebol Ada berapa tanggul?
Pak yang jebol, Pak?
Sementara yang kita asesmen ada satu tanggul yang jebol dengan sepanjang 30 sampai dengan 50 meter.
Sehingga menyebabkan apabila ada banjir yang debitnya besar, air akan meluap ke perkampungan.
Warga gitu, Pak.
Patria, kalau misalnya berarti sekarang ada jembatan yang hancur, tanggul juga hancur, berarti apakah sudah dilakukan, kira-kira apakah masih ada desa yang terancam?
Jadi kalau misalnya melihat alirannya ini kan berarti ke Pronojiwo, berarti selatan tenggara gitu ya Pak?
Apakah ada desa yang masih terancam dan mungkin belum dievakuasi?
Jadi kalau masyarakat yang belum dievakuasi, alhamdulillah kita.
Tidak ada. Jadi masyarakat yang berpotensi mendapatkan ancaman dari tanggul yang jebol itu.
Sudah kita lakukan, kita tempatkan, kita evakuasi di tempat yang aman.
Yaitu ada 13 titik-titik pengungsian di lokasi-lokasi instansi pemerintah seperti balai desa dan lain sebagainya.
Itu yang pertama yang kita lakukan. Lah.
Di situlah kita melayani kebutuhan dasar mereka, mulai untuk kegiatan mulai bangun sampai.
Sampai tidur lagi. Selimut, alas untuk tidur, kasur, kemudian kebutuhan makan, kebutuhan alat mandi dan sebagainya, Pak.
Pak Patria, kalau dari informasi dari BMKG, ancaman hujan deras di puncak Semeru itu masih ada.
Jadi apakah sekarang juga menyiagakan aliran sungai atau daerah aliran sungai yang lain selain ke selatan?
Ya, jadi gini, hujan itu kan ada dua.
Hujan di bawah lembah mengakibatkan banjir lokal.
Itu mungkin lebih mudah antisipasinya.
Tapi kalau walaupun di bawah tidak hujan, tapi di puncak hujan yang terpantau.
Nanti dilaporkan oleh teman-teman PVMBG melalui pos pantau Gunung Sawur.
Ternyata di atas hujan, lah itulah yang potensi bahayanya lebih besar.
Itu yang kemarin terjadi ya, Pak? Iya.
Yang kemarin terjadi tanggal 6 dan tanggal 7 Juli yang mengakibatkan beberapa jembatan putus.
Pak Patria, tadi kami sempat berbincang dengan rekan kami yang berada di salah satu posko pengungsian di dapur umum.
Itu kondisinya gelap gulita karena memang katanya masih ada perbaikan dari perbaikan aliran listrik.
Berapa lama ini masih akan berlangsung seperti ini, Pak Patria? Kira-kira. Oh, jadi.
Jadi bukan selama satu hari terus padam terus, enggak.
Tidak seperti itu, Mbak Putri.
Jadi kemarin sempat dipadamkan kisaran 2 jam di hari pertama itu.
Karena ada beberapa ruas yang perlu dilakukan perbaikan oleh pihak PLN.
Kemudian setelah selesai ya langsung nyala.
Kemudian hari ini tadi juga ada beberapa waktu pemadaman, tapi dipastikan pukul 17.00 hidup.
Pak Patria, sejauh ini bagaimana koordinasi dengan Dinas PUPR baik yang di kabupaten maupun provinsi dan juga pusat ya?
Karena kalau misalnya melihat dari jembatan yang memutus jalur kabupaten ini kan berarti harus koordinasi juga ke pusat.
Alhamdulillah dengan pengalaman yang dimiliki oleh Kabupaten Lumajang.
Yang beberapa kali kita mendapatkan kejadian bencana.
Khususnya bencana alam banjir, kemudian tanah longsor, dan erupsi Gunung Semeru.
Kita aktivasi komando tanggap darurat kita sudah berjalan dengan baik.
Sehingga atas koordinasi, kemudian tindakan-tindakan baik upaya yang dilakukan.
Kemudian perencanaan yang akan dilakukan untuk solusi-solusi yang lebih cepat di dalam masa kedaruratan ini.
Alhamdulillah kita koordinasinya bagus.
Seperti pembagian tugas nantinya dari 5 jembatan itu.
Sekarang pun yang di wilayah jembatan putus itu sudah tadi dilakukan asesmen oleh pihak PUPR.
Kemudian informasinya hasil dari pengecekan asesmen itu mungkin dalam waktu tidak lebih dari 4 bulan.
Jembatan yang putus penghubung Jalan Nasional Lumajang Malang itu akan dibangun atau sudah terbangun, Mbak.
Oke, baik, baik. Yang pasti selama 14 hari ke depan masih tanggap darurat, artinya masih siaga.
Pemkab Lumajang berkaitan dengan aliran lahar hujan dari Gunung Semeru ini.
Semoga tidak ada hal buruk lagi yang terjadi ya Pak Patria.
Terima kasih sekali lagi.
Terima kasih sekali lagi menyempatkan waktu berbincang dengan CNN Indonesia malam hari ini.
Selamat bertugas kembali.